Persembunyian gitu, ha? Ya, ya Om, please biarin.
Kelihatannya mereka bisa gue manfaatin nih. Lagian.
Mungkin ngelaporin gue ke polisi.
Mereka juga buron. Gimana ya? Hah, oke. Tapi kalau lo mau tinggal
Lagi kangen-kangenan ya?
Yaudah deh, aku mau ke sekolah dulu ya.
Oke? Bye, assalamualaikum.
Bora itu anak pintar.
Dia tahu yang sama Daddy.
Siapa sih yang ngeganjel-ganjel kursi di sini?
Pasti ada orang nih.
Lagi pada ngapain nih di rumah gua nih, ha?
Jadi ini rumah lo?
Memangnya rumah nenek moyang lu apa?
Pakai diadang-adang kursi segala lagi.
Pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Aduh, sorry banget deh, Mas ya.
Tolong dong jangan usir kita dari sini.
Kita lagi dicari-cari sama polisi nih.
Kasih kita izin deh tinggal di sini, please.
Lo kelihatan beda hari ini.
Karena keluarga gue tuh udah nyatu lagi.
Gue sekarang gak kesepian lagi.
Karena rumah gue tuh rame banget.
Opi, kenapa sih muka lo kayak gitu?
Gue cuman keinget aja sama Tante Merry.
Emangnya Tante Merry kenapa?
Tante Merry pergi ke luar negeri.
Katanya sih ada urusan bisnis.
Dan gue nggak tahu kapan dia balik lagi ke sini.
Lo tenang aja, chill aja.
Ya tapi gue cuma ngerasa kesepian aja di rumah sendirian.
Pagi cintaku Laura.
Wih, seneng banget nih bisa ngeliat dia senyum lagi.
Kok jangan gombalnya yang ke dia, ke gue dong.
Yang, kamu kenapa?
Apa salah kumis?
Opi tuh lagi sedih.
Karena Tante Merry lagi keluar negeri untuk bisnis.
Kamu tenang aja ya.
Kita semua pasti nemenin kamu.
Gue tuh mau bilang thank you ke kalian semua.
Karena kalau bukan karena kalian.
Keluarga gue gak mungkin nyatu.
Nah, itu guna teman yang baik.
Ya kan, sayang?
Jadi lo semua nih jadiin rumah gua sebagai tempat persembunyian gitu?
Ya, ya Om, please biarin kita tinggal di sini sebentar aja.
Kelihatannya mereka bisa gue manfaatin nih.
Lagian kan mereka nggak mungkin ngelaporin gue ke polisi.
Mereka juga buron.
Tapi kalau lo mau tinggal di istana gue,
Lu semua mesti bayar.
Duh, kita punya uang dari mana?
Lagian juga rumah jelek kayak begini dibilang istana.
Ini sih cocoknya jadi gudang, bau lagi.
Oh, lo udah berani menghina istana gua gitu ya?
Kalau lu kagak mau bayar, lu bisa pergi dari sini, ha?
Kentut aja bayar sekarang.
Tahu lu, Fir, gimana sih? Ah.
Pakai bantah segala lagi.
Kita, yaudah deh, kita pasti bayar.
Tapi nggak sekarang.
Nggak sekarang, kita nggak punya uang.
Udah.
Gue kagak mau pikirin itu ya.
Sekarang lo semua cariin gue makanan.
Cepat, lapar nih gua nih.
Sekarang cariin gue makanan.
Dan gue mau rumah ini rapi.
Gitu kalau numpang.
Mami, masa aku suruh nyuci baju kayak gini sih?
Seumur umur aku belum pernah nih suruh nyuci beginian.
Udah deh.
Kamu jangan gerutu terus.
Nanti malah didengar sama dia lagi.
Kita diusir dari sini nih. Ah.
Ya, besok kan sebel, Mi.
Mau sampai kapan kita kayak gini terus?
Aku gak mau ya kita jadi orang susah.
Ini tuh emang gara-gara si Laura sama emaknya monyong itu.
Duh, bikin kaget orang aja nih anak.
Gue gimana cari makanan ya?
Lu punya duit kagak?
Uang dari mana, Randy?
Kamu kan tahu kan kakak pergi tuh nggak bawa uang seperak pun.
Kamu mikir deh mau cari makanan di mana kek.
Di jalanan kayak apa kek.
Tempat sampah kasih.
Nyebelin banget tuh orang.
Eh, bener juga lo ya. Woi.
Gue cabut dulu ya.
Kamu harus cepat pulang.
Awas jangan sampai ketahuan polisi.
Pasti Laura lagi seneng-seneng nih sekarang.
Harusnya kan ini tugas dia buat nyuci baju.
Ikut ke kantin gak lo?
Ya udah kalau nggak mau, kita duluan yuk.
Emang enak lu gak punya teman?
Kau pilih teman tuh yang baik-baik ke kita-kita ya nggak?
Iya benar, kagak ada masalah.
Makanya lo sekarang aja lo dikejar-kejar polisi.
lo mau nanti gue telepon polisi lo beli tangkep lo mau gak
kita ke kantin yuk berdua

Kita ke kantin yuk berdua.
Mana nih makan berdua sama kamu.
Iya, tapi ngomongnya jangan kenceng-kenceng kayak gitu, kenapa?
Harus keras ya.
Yang kita ke kantin makan berdua yuk.
Yaudah yuk.
Eh, Ra, ikut nggak?
Udah lu.
gak ada apa apa
oke gue mau ke kantin
Gue. Jadi gue bilang.
Apa-apa.
Lu berdua udah balikan lagi ya?
Gue udah pacaran lagi sama Laura.
Gue juga King Kong.
Kok bisa sih?
Bukannya lu berdua pada selingkuh?
Terus kok lo berdua mau sih sama dia?
Terus gimana nasib gue? Eh, lu ngarep namanya King Kong. Lu gua kasih tau ya. Lagian siapa juga
Selingkuh. Lu dengar? Mulai sekarang gue dan Opi tidak akan terpisahkan. Iya. Kalau lu
Ra. Hahaha, kasihan deh lu. Udah lu makan sana yang banyak. Biar turun berat badan lu. Ya, aku anterin kamu naik sepeda ya.
Aku pulang duluan ya.
Nonopi lambat bener sih keluarnya. Soal supir aku udah nungguin.